Selain ramah lingkungan, ternyata juga sangat mudah untuk dibawa ke mana-mana.
Nah, bagi Anda yang tertarik untuk melakukan petualangan dan juga menjejakkan kaki di tanah Papua,
Distrik Sugapa yang berada di bawah kaki Gunung Kartens, Kabupaten Intan Jaya,
Bisa menjadi salah satu pilihan tujuan Anda untuk berpetualang.
Kabupaten Intan Jaya yang berada di Provinsi Sugapa merupakan salah satu kabupaten di Papua.
Yang berada di atas ketinggian 2.200 kaki dari permukaan laut.
Dan berada di bawah kaki Gunung Kartens.
Letaknya yang cukup tinggi membuat kabupaten ini mempunyai panorama alam yang sangat indah.
Selain keindahan alam di Sugapa, Anda juga bisa merasakan perpaduan antara budaya modern.
Adat tradisional, dan alam Papua.
Dari daerah ini juga, Anda bisa memulai petualangan menuju ke puncak Gunung Kartens
Yang sudah tersohor hingga ke luar negeri.